The Trans Icon Apartment Surabaya siap dihuni di awal tahun 2000.
Pembangunan hunian berkelas di pusat Kota Pahlawan ini kini tinggal 30%.
Dan untuk menyemarakan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-70.
Trans Icon Apartemen kembali menggelar gathering special dinner.
Untuk calon pembeli dan juga memberikan promo yang menarik.
Hunian mewah berkelas di kota pahlawan Surabaya ini.
Pembangunannya kini tinggal 30% saja.
Untuk menyemarakan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Trans Icon Apartment Surabaya kembali menggelar spesial dinner khusus.
Untuk tamu undangan calon pembeli pada Sabtu malam.
Trans Icon Surabaya mengajak para customer.
mengambil kemampuan untuk mencari kemampuan untuk mencari kemampuan

Dengan dihibur penyanyi pop ibu kota Yana Julio.
Pengunjung diajak bernostalgia mengenang masa lalu sambil bernyanyi bersama.
Selain itu, para tamu juga mendapatkan informasi terkini.
Serta hiburan atraksi water fountain dan fire icon waterfall.
Yang merupakan fasilitas hiburan di Trans Icon Mall, Surabaya.
Mengatakan apartemen ini merupakan superblok terlengkap.
Yang ada di kawasan Surabaya Selatan.
Tak hanya memiliki fasilitas eksternal yang bagus.
Fasilitas internalnya juga menarik.
Trans Icon Surabaya juga memiliki fasilitas lifestyle unik.
Di mana tempat ini menjadi destinasi hangout spesial.
Dengan arsitektur unik dan kekinian.
Hingga saat ini sudah 70% hunian terjual.
Namun customer tidak perlu khawatir.
Trans Icon masih memiliki stok hunian yang bagus dan elegan.
Trans Icon menargetkan pada bulan Mei dan Juni 2022.
Apartemen terjual 100%.
Kami punya Sky Garden yang akan menjadi taman terluas dan terbesar di Surabaya ya.
Yang ada di antara lantai 18 dan 19 dari apartemen kami.
Kemudian kami juga ada fasilitas olahraganya.
Ada kolam renang infinity pool.
Kemudian kita juga ada kids water park.
Dan kami tentunya juga ada sky gym-nya juga.
Untuk keluarga Trans Icon.
Untuk para penghuni Trans Icon berolahraga di dalam Trans Icon Apartment.
Spesial di bulan kemerdekaan ini.
Bagi customer yang membeli unit di The Trans Icon.
Dengan mendapatkan hadiah langsung.
Memiliki apartemen mewah dan berkelas di Kota Pahlawan ini.
Merupakan investasi hunian.

Tengah tingginya harga jual rumah dan tanah di kota Surabaya.
Hanya dengan 700 juta.
Kita sudah bisa memiliki apartemen berkelas tipe studio.
Tertarik karena tadi promonya bagus.
Situasi lingkungan, lokasinya strategis banget.
Trans Icon Surabaya berada di lokasi yang strategis.
Yakni di tengah kawasan komersial.
Dan dekat dengan beberapa rumah sakit bertaraf internasional.
Sekolah dan lembaga pendidikan tinggi terakreditasi A.
Institusi pemerintah, serta kawasan industri besar.
Berada dekat dengan pintu tol.
yang menghubungkan Bandara Internasional Juanda.
Pintu Tol Waru, serta stasiun kereta api.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.